Berhenti! Berhenti semuanya, berhenti! Berhenti! Berhenti! Berhenti! Berhenti semuanya, berhenti! Berhenti!
Berhenti! Pak, bangun aman! Panggil security! Cepat, Pak! Berhenti semuanya! Berhenti! Berhenti!
Bagus. Orang yang kita mau cari udah datang dengan sendirinya.
Punya nyali juga lo sendirian ke sini, hah?
lu harus gue kasih pelajaran
Michelle, jauhin dia. Sini lo, sini lawan gua. Berhenti semuanya atau saya panggil polisi. Berhenti semuanya. Kalian semuanya harus bertanggung jawab atas kerusuhan ini. Kalian semuanya ikut saya ke ruangan. Wi, bisa nggak usah peluk-peluk nggak? Oh, aduh Vin, gue
Kalau kena angin kenceng kayak gini, ngantuk banget. Semalam juga gue nggak bisa tidur.
Tidur gara-gara gue.
Apaan sih si Dewi? Risih banget asli.
Gue dipeluk-peluk kayak begini.
Opa Davin gak berdaya.
Mereka pasti mau ngerjain lo lagi.
Makasih ya.
Totalnya itu 350.000.
Coba dicek silahkan.
Biar saya ambil kembaliannya Oh, nggak.
Gak usah, gak usah.
Kembaliannya diambil.
Tuh tips buat lo.
Lumayan kan buat nutupin kekurangan lo itu.
Jangan dipakai buat jajan.
Permisi, terima kasih.
Lucu banget ekspresinya.
Yaudah yuk, Bel.
Puas banget hari ini.
Pasti mereka bakal balik lagi ke sini buat bikin masalah lagi.
Dan mereka ngasih gue tip coba.
Semenjak gue kenal Rifki.
Saya sama teman saya.
Saya nggak salah, Pak. Mereka mulai duluan.
Diem lo.
Pak, sama mereka.
Ya itu juga karena lo gak mau tanggung jawab.
Saya sudah mengambil kesimpulan.
Sama teman-teman kamu semuanya.
Atas kerusakan yang ada di kafe saya.
Total ganti rugi yang harus kalian ganti.
Mahal banget, Pak.
Pak, nggak usah ngadi-ngadi lah.
Masa kayak gitu aja 10 juta?
Kalian dengar ya.
Kalau kalian mau bikin masalah.
Harusnya kalian itu berpikir.
Untuk ganti rugi.
Kalian kaget kan?
Ya tapi jangan kita doang yang bayar dong, Pak.
Kalian semuanya malah ribut di kantor saya?
Hah?
sekarang gini aja
sekarang gini aja
Bye.
Kalau kalian semuanya nggak bisa ganti rugi.
kalau kalian semuanya gak bisa ganti rugi
Saya akan bawa kasus ini ke jalur hukum.
Kasih saya waktu sampai besok.
Kalau kamu nggak kabur.
Dan apa jaminannya?
Ki, lo mau ngapain, Ki?
Saya orang yang bertanggung jawab ya, Pak ya.
selesai motor saya
Saya. Lu yang bener, Ki. Oke.
Saya tunggu kamu besok.
Pak, udah selesai kan?
Berarti saya sama temen-temen saya boleh keluar dong?
Toh kita nggak salah kok.
Boleh.
Kalian boleh keluar.
Tapi jangan pernah datang ke kafe ini lagi.

Begitu, Pak.
Kita pelanggan setia di sini.
Lagian masalah juga udah beres kok.
Ya, tidak menutup kemungkinan.
Kalau kalian semuanya.
Akan bikin ribut lagi.
Akan bikin rusuh lagi di kafe saya.
Tapi kan, Wak.
Gak ada tapi-tapian.
Sekarang semuanya kalian keluar.
Bangun, udah sampai rumah lo nih.
Gue rasanya berat banget.
Harus pisah sama lo, Vin.
Oh iya, udah sampai rumah gue.
Tadi gue ketiduran.
Susah banget sih.
ya gak tau nih kenapa nih susah banget
Ya sini gue bantu.
Tumben banget sus.
Iya ya, gampang.
Gak tau, tadi susah banget.
Masuk dulu yuk ke rumah gue yuk.
Yuk, masuk dulu yuk.
Kok balik sih, Vin?
Minum dulu yuk.
Gak usah, gue gak perlu minum ya.
Ih, perasaan tadi di sini deh.
Ada bokap gue juga lagi di rumah.
Apalagi sih, Wi?
Gak ada orang lagi di rumah, gimana ya?
Tadi kuncinya gue bawa deh perasaan.
Gak tahu, tadi tuh gue taruh di tas tahu nih.
Coba yang bener ceknya.
Gak ada. Tuh.
Atau nyelip.
Nggak ada loh di sini.
Itu apaan di kantong?
Kunci rumah gue.
Yaudah, yuk masuk dulu.
Kunci udah ketemu kan?
Serius mau balik.
Iya, gue mau balik ini buru-buru.
Ya ampun, Vin, minum dulu kali.
Gak usah. Makasih atas tawaran lo, tapi gue buru-buru.
Ya udah, makasih ya. Udah nganterin gue.
Udah berapa kali nih dia nolak gue mulu.